Tapi cari job buat jadi model agak susah.
Aku jadi kepikiran buat pindah ke Jakarta.
Katanya di sana peluang buat dapet job jadi model lebih besar.
Yaudah, nanti ketemu di sana.
Tadi emak bawa apa?
Dibawa ke kamar sama emak.
Si Edo ada masalah?
Dari rumah Dija.
Sering ke rumah Dija.
Waktu ngambil kerudung aja.
Tapi kalau teleponan sering.
Cuma waktu lapor kerudungnya udah laku semua.
Diza, aku udah di jalan ya.
Iya, aku juga.
Tapi mampir dulu ke tempat Kak Ubed.
Yaudah, sampai ketemu.
Thank you.
masih belum habis
Jualan kerudung?
Aku ngerti kenapa Kak Ubed jualan kerudungnya lama.
Soalnya Kak Ubed kan sambil jualan cilok.
Beda sama Kak Fadli.
Yang biarpun ada kesibukan lain.
Tapi masih bisa ngatur waktu.
Sebetulnya saya nggak kerja sendiri.
Saya dibantu adik sama sepupu saya.
Keuntungannya dibagi dua.
Sama seperti waktu awal Ubed minta saya bantu jualan kerudung.
Sebelum saya akhirnya ngambil langsung.
Padahal Kak Ubed waktu itu udah punya cara pemasaran yang bagus.
Sekarang juga bisa seperti itu lagi.
Sekarang kamu di mana?
Di perempatan deket taman musik.
Tunggu, aku ke sana.
Kak Fadli bisa ngantar saya ke dekat taman musik?
Temen saya ada yang baru kecopetan.
Aku pergi dulu ya.
Bener gak apa-apa.
Pasti lagi mikirin Prita.
Iya.
Gimana? Minggu ini banyak job?
Kamu mah banyak kosongnya.
Bukan aku aja kali.
Teman-teman aku juga.
Bandung itu kota fashion.
Tapi cari job buat jadi model agak susah.
Aku jadi kepikiran buat pindah ke Jakarta.
Katanya di sana peluang buat dapet job jadi model lebih besar.
Kamu punya link di sana?
Ada, tapi belum banyak.
Nanti mau tinggal di mana?
Kan ada Kinanti.
Oh, pantas nggak pernah pulang.
Dia kerja sampai Sabtu.
Sabtu sih cuma setengah hari.
Cuma suka dipakai buat kegiatan lain.
Minggu suka dipakai buat istirahat.
Katanya sih mau pulang pas liburan akhir tahun.
Ada Kang Mus di sini.
Teh Kinasi sama Teh Kirani.
Kelihatannya serius nggak?
Kamu kayaknya gak suka aku telepon.
Saya.
gitu kan ppb

Kapan Teteh pindah?
Belum pasti waktunya.
Kan masih ada yang harus diurus dulu.
Kerjaannya Kang Bakti.
Kamu kecopetan di mana?
Ada apa, Kak?
Di Jalan Belitung, jemput temen yang kecopetan.
Ya udah, kamu urus dulu aja temen kamu yang baru kecopetan.
Tadinya ada yang mau saya omongin.
Uang yang ada di dompet.
Buat bayar uang kuliah.
Yang mau aku puter dulu.
Buat bisnis kerudung.
Kerudung yang gak jadi.
Uang buat bayar kuliah juga jadi nggak ada.
Aku harus bantu apa?
Kalau kamu mau pinjam uang.
Buat bayar uang kuliah.
Aku boleh ikut jualan kerudung sama kamu?